Kita ke Jakarta, salah satu titik penyekatan dari Jakarta ke arah Jawa Barat dan Jawa Tengah terdapat di pintu tol Cikampek.
Pengendara yang terindikasi sebagai pemudik akan dipaksa putar balik ke arah asalnya.
Sejumlah petugas tampak berjaga di pintu keluar tol Cikampek mengarah ke Karawang dan Purwakarta.
Pengendara yang terindikasi sebagai pemudik akan diperiksa kelengkapan syarat berpergian keluar kota.
Seperti SIM, SIKM, surat bebas COVID-19.
Bagi yang lengkap secara administrasi akan diperbolehkan melanjutkan perjalanan.
Namun bagi yang tidak lengkap akan diberi stiker sebagai penanda bahwa tidak melengkapi dokumen dan harus kembali ke daerah asal.